Lucu ya, lihat kucing-kucing tadi itu. Nah, ini juga lucu juga nih. Kenapa pemirsa? Apa sih karena perempuan? Iya, jadi.
Ini pemirsa kan kalau misalnya kita melihat ya musik-musik rap atau hip hop itu kan identik.
Dengan apa namanya, seksi. Betul. Ya kan? Ya, gayanya gaya-gaya R&B. Gaya-gaya R&B. Nah, ini ada yang
Menarik karena musik hip hop dipilih Mona Haydar, seorang wanita berhijab berdarah Suriah, dalam.
Musik dan juga keren loh musiknya. Iya, nih dia juga merilis lagu berjudul Hijabi sebagai peredam.
Islamofobia yang kerap menyasar wanita berhijab di seluruh dunia. Wanita berhijab memang kerap
Menjadi sasaran sentimen Islamfobia. Ini pula yang dialami oleh Mona Haydar, seorang wanita berdarah.
Suriah. Ia mencoba meredam hal tersebut lewat musik. Siapa sangka, di balik anggunnya paras wanita berhijab ini, ia memiliki genre hip hop.
Ia merilis lagu berjudul Hijabi pada momentum Hari Wanita Internasional Maret lalu. Meski
Akhirnya menjadi kontroversi, dalam kondisi hamil 8 bulan tak menghalangi Mona.
Saat harus syuting dan merilis video musik untuk lagu Hijabi. Woman haters get banished. Covered up or not, don't ever take us for granted. All around the world, love women appreciated. Banyak yang mendukung apa
Yang dilakukan Muna. Namun tak sedikit juga yang merespon negatif. Hal tersebut
Dilihat dari imbangnya jumlah likes dan dislikes pada video Hijabi.